Mama jadi ikut bahagia.
Dengarnya kalau kayak begitu.
Semua berjalan lancar kok.
Ya walaupun tadi mama agak deg-degan sih.
Soalnya tadi ada Randy di sana.
Asisten pribadinya Aldebaran.
Sepertinya dia memang sengaja disuruh sama Al untuk ngawasin Mama.
Ya udah, ya nggak gimana-gimana.
Mama udah sampein apa yang Mama perlu kasih tahu sama.

tapi hak panti
Ya udah nanti telepon lagi aja ya, Ma.
Habis telepon siapa, Sa?
Oh ya, besok kita nggak jadi ke panti.
Katanya sih tadi sudah cukup hasil wawancara yang ada.

udah siap wak
tunggu tunggu tunggu
Kalian kenapa makannya balapan kayak gini?
tunggu tunggu tunggu
Kita buru-buru, Ma, kita mau ke panti asuhan.
Kita mau ketemu sama Reina.
Ya, tapi hati-hati dong, makannya pelan-pelan, nanti keselak.
Duluan ya, Ma.
Gak sabar nanti kedatangan Reina di rumah ini.
Pokoknya saya mau kalian hias kamarnya Al dengan semeriah mungkin.
Untuk menyambut kehadiran Reina di rumah ini.
Balloons karena Rena suka sekali balon. Ken.
Can, can, can. Can do. Oke, good.

No.
Oh.
Pak Met.
Oh ya, kemarin itu ada seorang ibu yang nelfon aku.
Mereka ngakunya kalau mereka yang mengadopsi anaknya Andi.
Ya, mereka bilang.
Memang.
Anak itu sudah meninggal.
Tenggelam pada saat berenang.
Mereka sendiri bilang kalau itu kelalaian dari mereka.
Orang yang adopsi anaknya Mbak Andin mau ketemu sama Nino.
Bukannya kemarin dirahasiain ya?
Nanti gue cari tahu deh.
Bener gak sih Nindi udah meninggal?
Bukannya aku mau mencampuri urusan Andin lagi.
Anaknya Andin itu.
Kamu udah tahu kan sekarang.
Jadi aku mohon sama kamu.
Jangan ikut campur lagi masalahnya Mbak Andin.
Rumah tangga kita aja.
Mobil yang kemarin rusak itu udah dibenerin.
Tadi malam baru tiba.
Jadi kalau kamu mau keluar keluar.
Aku berangkat kerja.
Kalau kamu masih mau tidur.
Kamu gak mau gandeng tangan aku, Mas?
Supaya kelihatan mesra di depan ibu panti.
Aku yang takut tahu. Takut.
Kamu yang baper.
Selamat siang.
Karena kami tahu hari ini kami bisa menjemput Rena kembali pulang.
Kami berdua itu semalam sampai nggak bisa tidur ya sayang ya.
Jadi gimana, Bu?
Rena udah siap?
Apa perlu kami jemput di kamar?
Kami memanggil Bapak dan Ibu ke sini.
Bukan untuk membawa Rena.
Terus maksudnya apa ya, Bu?
Justru dengan berat hati kami sampaikan.
Hak adopsi bapak dan ibu akan semakin sulit diberikan.
Emangnya kenapa, Bu?
Bukannya kemarin ibu bilang mau mempertimbangkan?
Karena ibu melihat cara kami menyayangi Rena.
Kami tidak meragukan itu, Pak.
Tapi alasannya bukan karena itu.
Ya jadi karena apa, Bu?
jangan mengandang andai ya bu
Begini Bapak Ibu.
Kemarin kami mendapat kabar.
Tentang latar belakang Bu Andin yang mantan narapidana.